Atau mereka yang memang punya agenda besar.
Ya Putri lah, Putri. Kalau kita bisa Putri lah.
Migrasi yang berdasarkan ekonomi atau lari dari kekurangan ya.
Yang masuk ke Bali ini disampaikan Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Gue harus kayak coba sesuatu yang istilahnya sesuatu yang baru.
Disebut dengan istilah zaken kabinet.
Saya Tiffany Raitama pamit. Sampai jumpa.
Tapi BTW sebelum kita masuk ke basket, lo emang di BCA dari tahun kapan sih, Pak?